Wisnu, sekarang tolong anterin tante ke kamarnya supaya dia bisa istirahat, oke?
Tante, saya antar ke kamar untuk istirahat.
Ada apaan sih?
Di, aku tahu di mana Mita itu sekarang.
Ke mana sih si Mita nih? No.
Bilangnya aja lo, cewek polos, cewek baik-baik.
Taunya lo tinggal serumah sama cowok.
Gue tahu, pasti gara-gara hidup kepepet di Jakarta.
Ini orang jadi jual diri.
Maaf ya, aku cuma bisa bawain ini buat kamu sama kakak kamu di rumah.
Lumayan nih, kalau bisa gue peras dikit-dikit.
Kamu nih ya, kan aku bilang gak usah repot-repot.
Makasih ya kamu udah mau jagain Vino.
Sekarang kamu udah boleh pulang kok.
Oh, jadi kamu ngusir aku nih?
Enggak, bukan gitu.
Tapi kan ini udah malam. Terus aku cewek, udah punya anak.
Dan janda lagi.
Nggak enak kan kalau diomongin sama tetangga.
Ya udah, kalau gitu sekarang kamu istirahat aja ya.
Aku juga balik ke rumah.
Ya udah, aku duluan.
Satu.
Cara supaya papa dan mama baikan.
Secepatnya.

Ditipu sama Julie.
mengeluarkan obat obatan dalaminizi yang selalu

mencuci papa dan mama

pasti gak bakal seribet ini

Tak dikenal tersebut kondisinya sangat mengenaskan.
Ada beberapa luka pukulan dan tusukan di bagian tubuh.
Sekian, terima kasih kami laporkan.
Aduh, ya.

Mama sama Kak Diandra ada di situ nggak?
Diandra sama Tante Diana.
Nggak ada tuh.
Emangnya kamu belum coba nelfon mereka?
Cuman ya biasa lah, mama dan papa itu lagi berantem.
Jadi ribet deh.
Bisa nggak kira-kira aku dapetin kopi tayangan waktu penggerebekan hotel itu?
Soalnya Kak Diandra bilang Mita itu ketangkap kamera.
Kamu butuh buat apa, Mil?
Ya kan kalau aku ada fotonya bisa.
Aku pasang iklan di koran.
Mudah-mudahan berhasil sih.
Nggak bakalan aku kasih ke kamu CD itu.
Oh, tante, kenalin.
Ini adik aku Wisnu. Halo.
Adanya kali ya.
Saya Tante Diana.
Mama temannya Alia.
Tante ingin sekali nginep di sini.
Ini Tante, ada martabak.
Dari orang yang kontrak pavilion sebelah.
apa sih kak
Sih, Kak?
Mil, CD-nya di kantor.
Besok aku ambil ya.
Aku harus matiin telepon dulu soalnya ribet banget nih di rumah.
Eh, kamu tuh gak usah bilang kalau pavilion di samping itu dikontrakin.
Ntar kesannya kita masih butuh duit lagi.
Wisnu, sekarang tolong anterin tante ke kamarnya supaya dia bisa istirahat, oke?
Tante, saya antar ke kamar untuk istirahat.
Ada apaan sih?
Di, aku tahu di mana Mita itu sekarang.
Di mana dia sekarang?
Mita itu deket banget sama kita.
Jangan bercanda kamu.
Dia tuh di pavilion rumahku.
Mita ada di pavilion di samping rumah kamu.
Iya, aku tuh juga nggak tahu persis ya, Di.
Kita cari dia ke mana-mana, tiba-tiba dia muncul sendiri depan mata.
Dan yang paling bikin aku shock, Di, Mita itu Julie.

Yang ada di kantornya Milo.
Jadi Juli itu Mita?
Iya, aku tuh juga bingung kenapa sih dia nggak mau ngaku ke Milo kalau dia tuh Mita.
Emangnya Milo belum pernah ketemu sama Mita?
Milo belum pernah ketemu sama Mita.
Aku rasa dia juga belum pernah melihat mukanya Mita.
Ji, barusan Milo itu minta si
Rekaman razia hotel yang ada mitanya.
Jangan, jangan, jangan sampai kamu kasih CD rekaman itu ke tangan Milo.
Kamu cari alasan apa, kek?
Jangan-jangan Mita itu nggak tahu kalau Milo adalah adiknya Karvino.
Gak mungkin, Di.
Mita pasti tahu perusahaan itu milik ayahnya Kak Arvino.
Dan Mita pasti tahu itu Milo.
Pas dia nolongin Milo pas kerampokan.
Karena Milo sendiri yang cerita.
Dia pasti sekarang sengaja kerja di sana.
Pura-pura dia nggak kenal sama Milo.
Sambil dia cari cara untuk mendapetin simpatinya Milo.
Supaya bisa masuk ke keluarga kamu, Di.
Dan itu sebabnya dia ganti nama jadi Julie karena dia tahu aku bekerja di perusahaan itu.
Dia pasti nggak mau kalau aku sampai tahu dia berada di perusahaan itu, ya kan?
Bener-bener perempuan licik.
Ini bahaya, Di. Bahaya banget.
Eh, Mama nggak tahu soal ini kan?
Bagus, jangan sampai Mama tahu soal ini.
Dia lagi emosi. Bisa-bisa nanti dia akan mengacaukan semua rencana kita.
Baru nanti kita pikirkan gimana caranya menyingkirkan perempuan itu.
Tenang aja, Di.
Aku minta kamu harus terus mata-matain si Mita itu ya.
Jangan sampai kabur.
Besok aku akan jemput Mama. Setelah itu baru kita singkirkan dia selama-lamanya.
Tapi ada satu hal yang penting, Di.
Kayaknya adik aku tuh kenal sama Mita.
Jadi kita harus singkirin dia dari rumah supaya dia nggak tahu soal ini.
Siapa yang mau diusir dari rumah?
Kok Mama belum telepon juga ya?
kak riana melepaskanituation
Aku
pernah atau tidak
ini para truk
ini yang pertama
Aku
Akhirnya Mama angkat telepon Milo juga.
Mama ada di mana sih, Ma?
Udah deh, pokoknya Milo jemput sekarang juga ya, Ma.
Nggak usah Mama dijemput.
Ya kalau mama mau pulang kan mama bisa pulang sendiri.
Mama itu mau nunggu sampai papa masuk rumah sakit ya?
Jangan-jangan ini benar lagi.
Papa itu benar-benar sakit, Ma.
Untuk permintaan kamu, iya. Mama mau pulang.
Kamu jemput mama ya.
Mama di rumah Alia.
Di rumah Alia?
Kok Mama bisa ada di rumah Alia?
Udah, nanti aja Mama jelasin.
Sekarang cepat jemput Mama, ya.
Yaudah, pokoknya Milo ke sana sekarang ya.
Duh, nggak boleh sampai telat ke kantor hari ini.
Mana kemarin udah bolos lagi. Berapa, Bu?
Astaga, dia lagi. Minggir! Mau ke mana sih buru-buru? Oh iya.
Pasangan kumpul kebo lo itu.
Itu gaya lu doang ya soal itu.
Eh, lu nyuruh gue minggir.
Lu kira ini jalan punya nenek moyang? Hah?
Coba, gue pengen tahu.
Siapa sih laki-laki yang kemarin sama lo itu?
Bukan urusan lo. Oh.
Kelihatannya sih cowok baik-baik ya.
Apa dia belum tahu siapa lo sebenarnya?
Jangan sembarangan lo ya.
Dan jangan ganggu dia, dia gak ada urusannya sama gue.
Eh, di dunia ini semuanya tuh nggak ada yang gratis.
Semuanya ada imbalannya.
Lo tuh maunya apa sih, Dik?
Gue nggak ada.
Ya, itu sih terserah lo ya.
Vino bukan anak lo.
Jangan sok tahu lo ya.
Sembarangan bikin cerita.
Loh, itu kan Julie.
Eh, gua kasih tahu sama.